Mama ada-ada aja sih suruh gue jemput Michelle ke bandara.
Kalau emang bener Elsa yang naruh Rena di panti ini.
Harusnya pagi ini dia muncul.
Ke tempat Tante Indira.
By the way, kamu jangan lupa ya jemput Michelle di bandara.
Schedule-nya maju lebih awal 1 jam.
Mendingan kamu duluan yang sampai.
Daripada Michelle harus nunggu.
Kasian dia nanti.
Al sebentar lagi berangkat.
Kalau gue jemput Michelle, yang jaga sini siapa?
Selesai urusan mama, kamu langsung ke panti ya.
Kamu tanya sama ibu panti.
Elsa datang ke sini atau enggak.
Ma, aku takut banget, Ma.
Aku takut kalau sampai ketahuan aku yang buang anak Mbak Andin ke panti ini.
Udah, kamu tenang aja.
Gak ada orang yang tahu kalau kita ada di sini kok.
Mah, coba aku telepon lagi ya untuk pastiin.
Kok nggak bisa dihubungin, mah?
Mama lihat deh. Mama terima telepon nomor yang ini bukan?
Iya, yang itu kok bener.
Elsa, itu ada pelangnya.
Coba kamu lihat, nomor teleponnya sama nggak sama yang di plang?
Nomornya beda, Ma.
Halo, selamat siang. Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Jadi gini, kemarin saya ditelepon pihak panti asuhan ini.
Perihal anak yang saya taruh 4 tahun yang lalu di panti asuhan Mbak.
Dan katanya mau ada pembaruan arsip.
Itu bener nggak ya?
Kami sedang tidak dalam pembaruan arsip.
Dan setahu saya kami tidak menghubungi siapa-siapa soal itu.
Masa sih, Mbak?
Tolong tanya ke pengurus yang lainnya.
Setiap ada kegiatan apa pun.
Ataupun ada yang harus dihubungi.
Semua pengurus pasti meminta izin saya dulu, Bu.
Oh gitu ya.
Oh yaudah deh, makasih ya, Mbak.
Maaf, ini dengan siapa ya, Bu?
Ma, katanya nggak ada yang hubungin kita.
Udah gitu juga nggak ada pembaruan arsip.
Loh, kok aneh?
Jadi siapa dong yang telepon kamu waktu itu ya?
Ini pasti ada yang mau ngejebak aku, mah.
Dan orang itu tahu kalau aku yang ngebuang.
Ngebuang anaknya Mbak Andin di panti asuhan itu.
Aku gak pernah cerita ke orang lain selain Mama. Kamu yakin?
Aku yakin, Ma. Pak, Pak, jalan aja Pak sekarang Pak, ayo Pak. Iya, Bu. Mama ada-ada aja.
Jessy suruh gue jemput Michelle ke bandara. Mama masih bisa.
Tapi kalau Michelle nggak bakalan bisa. Dia orangnya.
Lihat gue pakai cincin ini.

Pulang ke Indonesia, tapi karena kerjaan.

Kita ketemu di sana. Iya Tante, ini kita juga lagi on the way kok ke sana. Oke, good. Al mana? Ini Al. Kenapa, Ma? Al, kamu anterin Michelle langsung ke rumah sakit ya. Kita ketemu di sana. Kasihan itu.
Mamanya sama Michelle udah pengen sekali ketemu.
Mas Al sekarang lagi ngapain ya?
Dia udah ketemu sama Michelle belum ya?
Terus ngobrolnya di mana?
Mbak Andin kok nggak kayak biasanya tuh?